Anda masih di Newsroom. Komnas HAM sebut Ferdy Sambo telah mengakui perbuatannya.
Yang menjadi otak dari pembunuhan terhadap Brigadir Yosua yang terjadi pada 8 Juli 2022 lalu.
Selain mengakui sebagai otak dari pembunuhan tersebut,
Ferdy Sambo juga mengakui kepada Komnas HAM bahwa dirinya juga telah menjadi otak dari obstruction of justice.
Seperti mengubah TKP, melenyapkan barang bukti, hingga mengondisikan sejumlah pihak.
Untuk menjadi saksi kunci sesuai dengan skenario yang dibuat.
Mantan Kadiv Propam Polri tersebut telah membuat alur skenario tentang bagaimana kematian Brigadir Yosua.
Di awal, alur skenario itu disebutkan telah terjadi baku tembak dengan Baradae di rumah dinas Kadif Propam.
Hingga mengubah TKP dan melejapkan sejumlah barang bukti.
Irjen Ferdy Sambo juga mengondisikan sejumlah pihak untuk menjadi saksi sesuai alur yang direncanakan.
Hingga bisa disebut sebagai obstruction of justice dari peristiwa sebenarnya.
Yang menjadi otaknya ya sudah jelas saudara FS, dan dia mengakui memang saya yang buat skenario juga.
Sebelum mereka bergerak dari rumah pribadi ke rumah dinas itu, dia memanggil satu persatu.
Saudara Kuat dipanggil, Saudara Ricky dipanggil, Saudara Bharada E dipanggil, dia bikin skenario dan dia katakan nanti kamu lakukan ini, ini, ini begitu.
Sampai di TKP dia jalankan perintah itu.
Setelah itu dia mulai mengatur atur katakanlah pemindahan TKP-nya, barang bukti, dan lain-lain.
Kemudian memanggil orang-orang yang sekarang orang-orang itu diperiksa oleh Itsus Mabes Polri ya.